Untuk sustainability industri juga tentunya ada biaya yang diberikan gitu ya.
Itu terkenanya lebih ke arah jari-jari kecil.
Dia sangka gue dari Angklung Ujo.
Ada wisdom lokal kata presiden begitu ya.
Menjadi dua sisi mata uang yang tidak terpisahkan.
Sebanyak 500 sampai 1000 mg atau 10 sampai 15 mg per kilogram berat badan.
Maguwoharjo, Condong Catur, dan Candi Binangun.
Perkumpulan atau tadi fraternity gitu ya.
Yaitu dengan menjaga pola pikir positif.
Jadi yang saya katakan, saya akan lanjutkan.
Nah, 3,3 juta ton dengan asumsi.
BPS sudah bisa mengeluarkan prognosis.
Murid, mahasiswa, guru, dan dosen.
Memang saham-saham perbankan dia yang merilis laporan keuangan.
Kalau ada kemacetan pun di gerbang tol Cikampek Utama ini,
Mungkin rekan-rekan semua menunggu.
Sehingga harganya melonjak, bahkan kabarnya ada calo.
Ya, kalau kita baca keseluruhan sebenarnya banyak menyentuh hak asasi.
Sehingga kemudian yang kita lakukan activity-nya tidak cuma liputan yang output-nya berupa artikel begitu.
Ataupun juga di emas tadi sehingga harganya juga ikut terangkat naik begitu ya dari perubahan perilaku dari investor-investor ini begitu Mbak Megi.
Hidup itu berjalan bukan berlari.
Peningkatan kelas pengusaha UMKM menjadi agenda utama.
Jadi kayak tadi mungkin ada ilustrasinya.
Jadi ada semacam space, ada semacam ruang, semacam waktu.
Berarti lagi pas ada parkir tadi, kemudian ada ke kos anak tadi sebentar.
Tetapi harta yang didapat sebelum tahun pembuatan.
Pak, kalau kita bicara mengenai capital inflow yang menarik.
Kemudian nanti akan ada diskresi kepolisian untuk mempertimbangkan.
Inilah yang nanti akan membawa lokomotif pada hari ini.
Gue ngomong selamat hari ini versi hari Rabu.
Khususnya ke arah ekonomi hijau.
Tapi di sisi yang lain bisa jadi ribut-ribut politik ini kemudian.
Seputaran tol, kemudian menuju tempat wisata, memastikan bahwa jalanan terbebas dari adanya paku-paku yang dapat mengganggu perjalanan daripada pemudik.
Rasa keadilan masih belum muncul.
Yang telah dilakukan asesmennya oleh.
KPK akan menyampaikan pengumuman hasil asesmen tes.
Selamat malam dan salam sejahtera untuk semuanya.
Bukan hanya beban yang diberikan kepada kita.
Konsorsium dari Grup Agung Sedayu, Indofood, Sinarmas, Pulau Intan.
Benarkan? Baru 10 menit patroli, kami sudah menemukan satu pelanggar.
Dan event kampanye yang akan terjadi di akhir tahun itu lebih positif ya bagi kita.
Memang itu sebenarnya ada jadwal Project Pop buat lagu baru.
Pembangunan smelter tembaga baru akan selesai.
Dan mempermudah UMKM untuk masuk ke rantai pasok global.
Permasalahan yang tertidur saya belum pernah mengalami.
Jadi sebenarnya udah orang terdekat kena.
Kilometer 66 pertemuan antara
Kementerian Kesehatan meminta masyarakat
Ekowisata adalah murni permainan.
Lima instansi pelaksana asesmen tersebut bersama BKN terbagi dalam tiga kelompok peran. Pembagian peran lima instansi tersebut sebagai berikut.
Dengan tarif Rp660.000 per malam saat weekdays dan Rp825.000 saat weekend.
Yaitu dari lokasi nyeri dan frekuensi.
Ada keyword-keyword khusus yang memang terasosiasi dengan paslon dan ada tentang pemilu ya.
Karena penontonnya tuh fanatik banget.
Ya, sebenarnya juga banyak cerita-cerita ya.

Santan juga? Pakai santan. Oh, pakai santan. Pakai santan susu. Wah, santan susu. Iya. Wow.
Bang Siagian, selamat malam. Selamat malam, Mbak. Bang Siagian, kita tadi sudah mendengarkan ya bagaimana paparan dari ketiga
Dan dia harus mempunyai satu record harian ya.
Tapi mungkin magnitude-nya itu mungkin tidak seheboh.
Ada 77 ribu pemilu 2024 dan dirty vote ini sebenarnya masih naik.
Satu lagi untuk petugas Paskibraka.
Masuk kuliahan, nggak ada yang Unpad jago-jago, Unpar jago-jago, ya super cadangan lah gue.
Walaupun kedua negara ini bukan penghasil utama minyak dunia.
Terus kalau kamu tidak peduli ya berarti kamu apatis gitu ya.
Lalu apa langkah sederhana namun bermakna yang dapat kita berikan kepada teman, keluarga, siapa pun yang kini tengah berjuang melawan corona?
Jadi value termasuk juga dari alumni tadi gitu.
Konsep permakultur diadopsi dari Australia.
Secara resmi saya nyatakan dimulai.
Baik, secara jangka panjang memang Indonesia harus independen dan tidak tergantung dengan negara lain.
Terutama motor, kalau pakai helm ya dipakai terus.
Namun klaim Sultan Ground menimpa tanah milik sepupunya yang terletak persis di samping rumahnya.
Untuk itu kenapa berkali-kali saya sampaikan.
Itu akan tidak.
Nah, ini yang terkadang kita lihat tidak masuk dalam agenda agenda besar negara.
Kita harapkan bisa memenuhi target Rp900 triliun.
Selain itu, sang pemilik Babe Haji Yanto ini selalu ramah dan menghibur para pelanggannya.
Demikian juga kalau ada harta yang kemudian diberikan oleh Harvey Moeis kepada Sandra Dewi.
Mau tak sampaikan juga apa bahwa gini, yang juga tidak disadari itu tuh adalah Boleh, boleh, boleh, nggak apa-apa, nggak apa-apa, Mas.
Sudah, kita pindahkan ke piring ya, teman-teman.
Yaitu pentingnya membagi waktu antara pekerjaan dan kehidupan personal.
Kalau ada peningkatan kendaraan secara 3 jam berturut-turut,
Di rumah aja atau masih gimana?
Kemudian kita melakukan sebuah live itu gitu.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Nah, ini tempat anu hanya untuk apa? Cerita ini.
Gimana sih supaya bisa merasa lebih senasib sepenanggungan?
Sesuai dengan kaidah obat rasional.
Produksinya dengan tim yang juga mungkin tidak terlalu ideal begitu ya, itu bisa berjalan.
Untuk memastikan penyebab gangguan ginjal akut pada anak.
Jadi kejadiannya adalah hari itu seperti biasa.
Dan kemungkinan fenomena alam yang tidak bersahabat ini.
2 hari sebelum pencoblosan.
Namun di usia produktif juga tetap memiliki resiko terkena Alzheimer.
Dan akan mati jika terkena cahaya matahari.
Penyebab atau pemicu asam urat disebabkan oleh faktor internal dan eksternal.
Adapun rinciannya adalah 2 juta ton berasal dari Thailand dan 1 juta ton berasal dari India.
Secara cepat dan terkonsolidasi.
Tapi memang karena ujung-ujungnya ini kan tadinya ada karantina, kemudian tidak pakai PCR, kemudian tidak pakai rapid antigen.
Kerasnya jalanan ibu kota menjadi suka duka tersendiri.
Apa yang kemudian kira-kira isu HAM lainnya yang harus menjadi concern dari masing-masing calon presiden ini?
Balikpapan ke Nusantara yang jauh lebih singkat.
Gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Harus terus kita alihkan menjadi lebih produktif.
Sertifikat hak milik tanah atas nama orang tuanya pun langsung diubah dengan surat palilah, sepucuk surat yang dikeluarkan oleh keraton sebagai izin pemanfaatan tanah kesultanan.
Dalam praktik pengobatan khususnya bagi anak-anak.
Akuntabilitas, dan tata kelola yang baik.
Terkini di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.

Dan dibiayai oleh PT Freeport Indonesia.
Yaitu adalah Aspak sih. Oh gitu.
Halo Laksmi, sudah selesai begitu acara peringatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77 dilakukan kemarin di Istana Negara.
Karena kejadian seperti ini bisa saja terjadi pada kejadian kalau itu dilaksanakan oleh pilot maskapai asing.
Kerap terjadi pada sendi penyangga tubuh.
Nah, itu jadi dalam tim ini bisa lebih terperinci, detail, dan jelas program-program apa saja yang bisa diaplikasikan di sekolah untuk anak-anak.
Diharapkan pada pekan ini, paling tidak sampai dengan akhir pekan ini, asrama haji ini kemudian bisa disiapkan juga atau bisa sudah ready begitu ya untuk menerima pasien COVID-19 di wilayah DKI Jakarta dan juga sekitarnya.
Kemudian pada tanggal 25 Maret, korban datang ke LPSK.
Atau dijadikan hunian pribadi.
Zulkifli Mansyah, mudah-mudahan bahan evaluasi ini juga bisa disempurnakan seterusnya.
Nah, kami dari Pemda Provinsi juga Kabupaten memastikan.
Kita foto dulu, Kak, lihat kamera.
Melaporkan juga ke pihak kepolisian?
Namun hingga kini Rano hanya memiliki akta notaris.
Lapar banget. Kayaknya makan siang dengan porsi jumbo ide yang menarik. Gimana kalau ikut saya?
Penyakit adalah masalah bersama.
Menyelamatkan rakyat adalah hukum tertinggi dalam bernegara.
Dan rebalancing indeks LQ.
Jadi itu beberapa hal yang diperhatikan oleh pasar gitu.
Siapa pun yang mempermainkan.